Kayaknya lo harus kejar Rizky abis-abisan deh biar dia mau nerima lo lagi.
Lo sadar kan, apa yang lo lakuin dulu tuh parah banget.
Gue tau apa yang gue lakuin dulu itu salah banget sama Rizky.
Makanya gue mau minta maaf sama dia, sampai dia maafin gue.
That's why gue ada di sini dan gue mau perbaiki semuanya.
Dan gue gak akan nyerah sampai dia maafin gue.
Gue bingung banget deh kalau emang Mel sama Naomi dari zaman SMA tuh besties, best friends.
Kenapa dia kayaknya kelihatan gak suka gitu kalau Naomi mau gabung sama kita?
Kalau gue scroll-scroll di Instagram, pasti masih ada lah ya.
Secara jejak digital kan gak bisa hilang.
Sumpah demi apa?
Followers Naomi jauh lebih banyak daripada Mel.
And dia juga kayaknya nggak terima-terima endorse tuh.
Ini sih gak ada apa-apanya.
Dibandingin Mel.
Ini beneran Mel.
Pantes lah Mel gak mau Naomi ikut gabung sama kita.
Ternyata dia dulu secupu ini.
Ini sih bukan cupu lagi.
Pantes aja Mel gak mau Naomi gabung sama kita.
Orang dia dulu kayak gini.
Secara kecantikan Naomi dari dulu sampai sekarang gak beda-beda jauh, malahan tambah cantik.
Ini parah banget sih dia.
Sumpah parah banget.
Kok kayaknya dia.
Cuman dayang-dayangnya Naomi sih?
Ya sedikit kayak gue sekarang.
Gue gak akan stop ngejar lo.
Kayaknya lo harus kejar Rizky abis-abisan deh biar dia mau nerima lo lagi.
Apa yang lo lakuin dulu tuh parah banget.

Yang gue lakuin dulu itu salah banget sama Rizky.
Makanya gue mau minta maaf sama dia.
Sampai dia maafin gue.
Dan gue mau memperbaiki semuanya.
Dan gue gak akan nyerah sampai dia maafin gue.
Bukan sama yang lain.
Lo takut gue ke sini buat pangeran?
No, I mean kalau misalnya lo emang ke sini bukan buat Rifki.
Tapi emang buat pangeran.
Ya, gak apa-apa sih, I don't mind.
Paling nanti lo bakal bermasalah sama si cewek.
Putri. Kan mereka udah jadian.
Gak usah ditutup-tutupin.
Kita tuh udah best friend 2.
dua tahun di sma
kain betul ini guys
Eh.
Sumpah nyebelin banget sih.
Gue benci banget sama dia.
Kamu jangan panik lah.
Aku kan udah bilang berapa kali sama kamu.
Kalau kamu kelihatan panik.
Kalau tuduhan semuanya mengarah ke aku, bukan ke kamu.
Padahal kamu adalah dalang semua ini.
Seolah-olah kamu sembunyi di belakang aku.
Aku tuh gak pernah sembunyi.

aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Hampir tahu semuanya soal Pak Jaka sekarang.
Jadi kamu harusnya ngelakuin sesuatu dong, Lex.
Bukan malah jadiin aku tumbal.
Kalau Raymond udah benar-benar hampir mengetahui semua tentang Jaka.
Itu artinya aku harus segera menyelamatkan diri.
Linda, kamu minta ke bagian legal.
Untuk hapus semua file-file lama perusahaan saya.
Terutama yang menyangkut dengan Bu Lydia.
Semua file, bukti transaksi.
Atau apa pun yang berhubungan dengan Bu Lydia.
Saya minta dimusnahkan.
Tapi jangan sampai pihak legal mereka tahu soal ini.
Baik, Pak Alex.
Maaf nih Pak, kalau boleh tahu.
Ini untuk apa ya?
Soalnya kan sekarang Pak Alex sedang kerjasama dengan Bu Lydia.
Apa file-file ini nggak berguna untuk nantinya?
Kamu kerjakan saja apa yang saya minta sama kamu.
Kamu nggak perlu banyak tanya.
Ini misi rahasia.
Kalau sampai ada yang tahu,
Itu berarti dari kamu.
Karena cuma kamu dan saya yang tahu soal ini.
Apalagi kalau sampai bocor ke pihak Bu Lydia.
Kamu tahu, kamu akan kena sanksinya.
Dengan dihapuskannya semua file dan data yang mencatut namaku.
Dari pengalihan aset Pak Jaka melalui nama Baskoro.
Aku bisa terbebas dari kasus ini.
Kita harus pikirkan keselamatan masing-masing.

lex kamu kok malah tenang tenang saja sih
Harusnya kamu bantuin aku mikir.
Ini malah kamu mikirin masalah lain kan?
Justru sekarang ini aku lagi berpikir, Lydia.
Aku terus berpikir untuk cari solusi masalah.
Kalau pikiran kita nggak tenang.
Gimana kita mau cari solusi?
Telepon dari siapa itu?
Kok kamu kelihatannya kaget gitu?
Ya udah, kamu jawab dong teleponnya sekarang.
Kalau kamu menghindar malah curiga dia nanti.
Ya, halo, selamat siang Pak Remon.
Ada perlu apa telepon saya?
Hari ini kita bisa ketemu di kantor saya?
Mau ketemu saya?
Untuk bicarakan masalah apa ya?
Kita mau bahas yang masalah kerjasama yang kita kemarin.
Yang kemarin kita bahas.
Saya sudah kirim semua proposal kerjanya ya, Bu.
Saya ada urusan kantor lain.
Jadi saya belum sempat mengecek proposal dari Pak Remon.
Ini progresnya sangat bagus untuk kerja sama kita.
Apalagi perusahaan kita.
Ibu, tolong pelajari dulu proposal yang saya kirim.
Ya, saya sangat berharap kalau Bu Lydia langsung ke kantor saya.
Saya minta waktu untuk mempelajari dulu ya, Pak.
Tapi kalau bully dia kelamaan,
Saya akan kasih ke vendor lain.
Gak apa-apa ya.
Kalau gitu saya baca.
Nanti saya secepatnya kabari Bapak.
Saya tunggu ya.
Kenapa, Pak Bos?
Bu Lydia nggak jadi ke sini.
Bu Lydia itu orang pintar, Jo.
Gak mungkin dia tolak terima tawaran saya.
Sampai dia ke sini.
Saya akan kasih bukti-bukti semua.
Apa yang terjadi sama Pak Jaka.
Apa yang terjadi sama perusahaannya.
Cakep, Pak Bos.
Dia akan masuk jebakan saya.
jangan lupa pak